Mau apa Raden ke sini?
Apa salah aku mendatangi pedagang yang sekarang bekerja di bawah Katumenggungan?
Maaf, tapi lapak ini sudah tutup.
Ada apa, Mbok? Cepat sekali tutup.
Tidak apa-apa, hanya saja saya ada urusan lain.
Baiklah, kami akan kembali.
Masuk ke dalam keraton ini.
Sudahlah, Kanjeng Ratu.
Jangan bersiasat padaku.
Siapa itu yang datang?
Prabu, Prabu Giripati.
Minggir kamu raksasa jelek.
Kuperingatkan kepadamu, Waskolo.
Jangan bermain-main dengan Kanda Giripati.
Dan jangan sampai pusaka itu direbut olehnya.
Di mana tapak lama?
Kenapa pusaka itu ada di tanganmu, Waskolo?
Aku tanya sekali lagi kepadamu.
Di mana tapak keramat?
Apa pedulimu dengan tapak lamatan?
Bukankah kau datang kemari?
Ingin mendapatkan pusaka ini.
Kenapa kamu jadi berani sekali kepadaku, Waskolo?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apa aku tidak salah dengar, Waskolo?
Tidak ada yang salah.
Dari pendengaranmu itu.
Kecuali kau merasa.
Aku akan serahkan.
Pusaka ini padamu.
Mempertaruhkan pusaka itu hanya untuk bertarung.
Satu lawan satu.
Diamlah, Kanjeng Ratu.
Biarkan aku yang bodoh ini.
Siluman terkuat ini.
Baiklah, Waskolo.
Aku akan dengan mudah mengalahkan.
Dan aku terima waskop.
Aku terima tantanganmu yang
hesu sena biung

Biung, dia sudah mulai mempertanyakan kematian Nawangsi.
Jika ingatan Nawangsi kembali, apa yang harus kita lakukan, Biung?
Tenang, tenang, Sinta.
Tenangkan diri kamu.
Cukup Raden Fusena yang kehilangan akal.
Sekarang katakan pada Biung.
Apa yang menjadi kekhawatiran kamu?
Kalau memang benar apa yang kamu katakan itu.
Berarti Nawangsi yang sudah meninggal hidup kembali.
Apakah itu mungkin di kehidupan saat ini?
Aku tidak mengerti, Biung.
Katakan pada Biung.
Siapa saksi mata saat itu?
Dan menurut kamu siapa yang akan mengatakan hal tersebut?
Kalau memang benar Aryo selama ini menyimpan Nawangsi.
Biung rasa kalau sampai Aryo mengatakan pada semua orang.
Tidak akan ada yang percaya dia.
Saat ini yang terpenting tenangkan diri kamu.
Tujuan kamu saat ini adalah menjadi istri.
Itu saja yang kamu pikirkan.
Besok adalah hari kelahiran Raden Fusena.
Biung akan mengadakan pesta kecil-kecilan.
Dan ingin mengundang Ibu Fusena.
Kita harus membuat diri kita lebih baik di depan mereka.
Biung mempertaruhkan ini semua hanya untuk kamu.
Kamu harus bisa mendapatkan hati Raden Fusena.
Terima kasih, Biung.
Mau apa Raden ke sini?
Apa salah aku mendatangi pedagang yang sekarang bekerja di bawah Katumenggungan?
Maaf, tapi lapak ini sudah tutup.
Ada apa, Mbok? Cepat sekali tutup.
Tidak apa-apa, hanya saja saya ada urusan lain.
Baiklah, kami akan kembali besok.
Terima kasih atas pengertiannya, Mbok.
Wah, wah. Bagaimana kamu mau membayar denda kalau seperti ini?
Lagi pula, semenjak engkau datang, lapak ini sudah tutup.
Kamu tidak bisa seenaknya seperti ini, Nawangsi.
Meskipun aku bekerja untuk Katumenggungan.
Lapak ini tetap milikku.
Asal aku bekerja dengan baik, aku bebas melakukan apa saja.
Mas Aryo, serius sekali mau mahatnya?
Anandya, bukankah kamu sudah berjanji untuk tidak datang ke sini lagi?
Mas, bagus sekali pahatannya.
Terlalu berlebihan kamu, Anandya.
Pahatan ini baru setengah jadi.
Meskipun begitu, aku yakin kali ini pahatan Mas adalah pahatan yang terindah.
Menurutku, pahatan ini bukan pahatan terindah.
Pahatan terindahku adalah wajah.
Kalau kamu tersipu malu seperti itu, aku jadi ingin semakin menggodamu, Anandya.
Sudahlah, Mas. Sekarang makan dulu.
Kebetulan aku lapar sekali.
mas aku mau pulang
Kalau begitu aku pulang duluan ya.
Kenapa buru-buru sekali?
Tidak apa-apa, Mas.
Mas, kalau bisa hari ini Mas pulang lebih awal ya.
Ada yang ingin kubicarakan.
Kalau Mas penasaran, lebih baik Mas pulang lebih awal.
anandya eh tunggu tunggu
mas improvement pilih kesempatan

Aku penasaran seperti orang lain.
Tapi aku bukanlah orang yang sabar.
Apa kamu mencintai dia?
Kalau kamu suka sama orang yang seperti itu.